Pemilu Presiden 2019 mengulang pertandingan 5 tahun lalu antara Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
Bedanya kali ini kedua calon presiden lebih sibuk memunculkan kontroversi ketimbang menawarkan visi misi.
Akibatnya publik gaduh riuh dimulai dari drama pemilihan cawapres hingga gaya komunikasi saling sindir.
Memasuki tahun 2019, situasi politik diprediksi kian panas. Pertarungan sengit antara Jokowi melawan Prabowo tidak terhindarkan.
Padahal rakyat menanti program kerja yang ditawarkan kedua capres ketimbang aksi berbalas kata.
Baik, tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo. Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir karena tampang kalian tidak tampan.
Kontestasi pemilu presiden 2019 adalah pertandingan ulang atau rematch Jokowi melawan Prabowo.
Tampaknya pertarungan lebih sengit dimulai dari drama memburu calon wakil presiden hingga pernyataan kontroversial yang sempat membuat gaduh.
Lalu bagaimana perjalanan politik kedua kandidat seteru lama ini? Mari ikuti ulasannya.
Pemilu Presiden 2014 tercatat sebagai pemilu paling ketat sepanjang sejarah demokrasi Republik ini.
Saat itu partai politik dan elitnya terbelah, masyarakat bahkan terbagi menjadi dua kubu.
Setelah melalui pertarungan sengit, pasangan salam dua jari Joko Widodo Jusuf Kalla akhirnya memenangkan kontestasi melawan Prabowo Subianto Hatta Rajasa dengan selisih kemenangan tipis.
Sekarang Jokowi dan Prabowo kembali bertarung untuk merebut kursi RI 1.
Agustus 2018 di tempat inilah Joko Widodo mengumumkan kembali maju di kontestasi pemilu presiden 2019.
Siapa mengira drama sang petahana memburu wakilnya sempat mewarnai jagat politik tanah air dan menghebohkan media sosial.
Koalisi 9 partai politik mendampingi Jokowi di restoran Plataran Menteng Kamis sore itu.
Jokowi akhirnya memilih Ketua Majelis Ulama Indonesia Kiai Haji Ma'ruf Amin sebagai cawapresnya.
Masa menjelang deklarasi diwarnai drama tikungan tajam.
Semula, Jokowi menunjuk mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Mahfud MD yang sudah hadir di lokasi.
Ternyata tanpa pamit, Jokowi berpaling memilih Ma'ruf Amin.
Nama Mahfud terlempar.
Akibat resistensi koalisi pendukung Jokowi.
Di rumah orang tuanya inilah yang berada di Jalan Kertanegara, Prabowo Subianto.
Akhirnya mengumumkan maju bersama Sandiaga Salahuddin Uno sebagai calon presiden dan juga calon wakil presiden 2024.
Sama seperti Jokowi, Prabowo ternyata juga sempat kesulitan untuk mencari pendampingnya.
6 jam pasca Jokowi mendeklarasikan diri,
Menjelang tengah malam.
Agustus, Prabowo Subianto resmi mengumumkan maju sebagai calon presiden 2024.
Prabowo menggandeng kadernya sendiri sekaligus Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Salahuddin Uno untuk mendampinginya.
Semua partai pengusung hadir kecuali Partai Demokrat.
Drama Jenderal Kardus sempat muncul karena Prabowo memilih Sandiaga.
Padahal nama Agus Harimurti Yudhoyono sempat menguat sebagai kandidat cawapres.
Sandiaga juga dituding memberikan mahar kepada PAN dan PKS untuk memuluskan tiket pencalonannya.
Memasuki masa kampanye, suhu politik menghangat.
kedua capres tercatat beberapa kali menguat
Beberapa kali mengeluarkan pernyataan kontroversial yang membuat gaduh.
Jokowi sebagai petahana selama ini dikenal berpolitik santun.
Mendadak melontarkan istilah politisi Sontoloyo dan politik genderuwo.
Hati-hati, banyak politikus yang baik-baik.
Tapi juga banyak sekali politikus yang sontoloyo.
Yang kita butuhkan adalah kepemimpinan yang menumbuhkan keberanian.
Bukan narasi yang menakut-nakuti.
Bukan politik grenduwo yang menebarkan ketakutan.
Dia pidato ini, Diana Edit ketua PKI, pidato.
lah kok saya ada di bawahnya
55 pidato. Lah kok saya ada di bawahnya? Ini yang
Kadang-kadang, aduh, mau saya tabok orangnya di mana?
Saya cari betul.
Sementara penantangnya Prabowo Subianto juga meluncurkan pernyataan.
Yang mirip tagline Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Make Indonesia Great Again.
Bahkan memicu demonstrasi warga Boyolali.
Mantan Danjen Kopassus ini juga menebar pernyataan.
Negara bisa punah jika dirinya dan Sandiaga Uno kalah.
Bagi bangsa Indonesia, Indonesia first. Make Indonesia.
Again.
Saya yakin kalian tidak pernah masuk hotel-hotel tersebut.
Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir.
Kita tidak boleh kalah.
Kalau kita.
Saudara-saudara, negara ini.
Menurut pengamat politik,
Pernyataan kontroversial akan terus berlangsung hingga menjelang April 2019.
Namun baik Prabowo maupun Jokowi.
Ternyata memiliki gaya komunikasi berbeda.
Terutama 3 bulan proses kampanye itu berlangsung.
Ada dua pendekatan yang berbeda ya.
Prabowo itu kecenderungannya menjadi lebih ofensif ya.
Dan itu sebenarnya tidak mengherankan.
Karena ini adalah tipikal dari penantang atau challengers ya.
Ofensif, kemudian lebih verbal agresif.
Meskipun saya melihat masih kurang pembobotan di argumentasi.
Kemudian Pak Jokowi.
Itu pendekatannya lebih defensif.
Soal kontra narasi yang terkait dengan.
Ragam pernyataan agresif yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Itu sebenarnya kan proses defensifnya Pak Jokowi.
Terkait dengan ragam serangan pada pihaknya.
Di awal-awal tahun 2019.
Itu eskalasi opini akan meningkat terus.
Terutama menyangkut attacking campaign ya.
Kampanye yang menyerang.
Kita berharap sih kampanye yang menyerangnya.
Itu pada wilayah yang verifikatif.
Seperti kalau misalnya memunculkan isu hukum.
Itu isu hukum yang bisa kemudian diverifikasi.
Bukan hanya bubble politics menjadi isu.
Selama 3 bulan masa kampanye,
Kedua calon presiden lebih banyak beradu jargon politik.
Ketimbang menawarkan program kerja dan juga visi misinya.
Memasuki tahun 2019.
Rakyat tentu berharap kedua kandidat seteru lama ini.
Lebih banyak menawarkan gagasan inovatif.
Untuk merebut suara demi melenggang mulus ke istana.